Presiden Joko Widodo menegaskan negara Indonesia tidak lagi menjadi negara penerima bantuan.
Salah satu hal yang mendasari pernyataan tersebut karena Indonesia masuk dalam kategori negara dengan ekonomi baik.
Presiden menekankan agar Indonesia semakin aktif memberikan bantuan kepada negara-negara yang membutuhkan.
Hal ini didasari oleh banyak hal, salah satunya menyangkut kondisi ekonomi Indonesia yang semakin baik dengan pertumbuhan ekonomi mencapai 5,07%.
Jokowi juga meminta semua perwakilan negara tidak lagi merasa inferior atau merasa menjadi negara kecil.
Indonesia merupakan satu-satunya negara di Asia Tenggara yang masuk sebagai anggota G20 yang merupakan forum kerjasama ekonomi tingkat dunia.
Ini yang perlu saya ingatkan, kita ini sudah masuk negara di G20. Artinya kita ini sudah masuk golongan negara besar. Jangan lagi ada.
Merasa inferior dan merasa
jangan lagi ada yang merasa inferior dan merasa merasa kita ini negara kecil
Sekali lagi saya ulang, kita ini negara besar, sudah masuk negara.
G20. Saya sudah sampaikan kepada Bu Menlu, kepada seluruh menteri, agar kita ini tidak lagi mencari-cari bantuan-bantuan.
Kita itu sudah harus seharusnya membantu.
Jangan nanti begini lagi.
Kita ini negara besar, ekonomi kita juga pertumbuhannya juga baik, mungkin sekarang di G20 nomor 3 atau nomor 4.
PDB, GDP kita juga besar. Ya, kalau kita masih merasa inferior seperti itu ya, bagaimana kita mau gagah?